Kang besok bisa antar Iam ke rumah sakit ya? Udah waktunya periksa nih. Ya. Lihat aja besok. Kalau sempet.
Saya juga ngerti kalau Kang Dar mengkhawatirkan saya.
Tapi saya juga harus memperhatikan kesehatan bayi ini, Kang. Saya harus rutin.
Memeriksakannya supaya anak kita lahir sehat, normal, tidak kekurangan gizi.
Waalaikumsalam. Baru sibuk nih, Dar. Ayo, silakan masuk. Silakan duduk. Ya, ya. Nanti saya panggilkan Mariam. Ada tamu tuh.
Aku.
Sudah jadi ibu nih.
Laki-laki atau perempuan?
Jadi jagoan tuh.
Kalau nggak salah, anaknya Mas Adenan juga laki-laki ya?
Ya, yang pertama sudah umur.
Yang kedua masih umur 9.
Bulan. Aduh, sebentar ya.
Mau terus pulang?
Ngapain dia datang? Itu Mas Adenan ngasih baby set.
Kang ini masih cemburu saja sama Mas.
Oh, iya, Kang besok bisa antar Ian.
Terlalu jauh ke mana-mana. Atau kalau mau diperiksa, ya nginep aja di rumah.

Mengada-ngada. Apanya yang terlalu mengada-ngada? Maksudnya kan supaya dekat ke rumah sakit.
Bilang saja biar dekat bekas pacarmu si Adinan itu kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah, hayya 'ala al-falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu